Arus balik jalur selatan yang melintas wilayah atau melintasi wilayah Garut masih ramai.
Lalu lintas tidak hanya ramai oleh kendaraan arus balik pemudik.
Tapi juga arus liburan menuju lokasi wisata.
Tugas masih memperlakukan arus satu arah untuk mengurai kemacetan.
Dan kini untuk mengetahui kondisi terkini di Kadung Ora, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Kita langsung saja terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Yogi Tujuliarto di sana kita lihat.
Halo Yogi, selamat sore. Saya lihat di belakang Anda masih padat kendaraan.
Apakah memang mayoritas kendaraan yang melintasi di titik Anda melaporkan saat ini?
Untuk berwisata atau justru arus balik mudik Lebaran?
Baik, selamat sore Hera. Memang di wilayah Kabupaten Garut, tepatnya di wilayah Kedung Ara,
Memang volume kendaraan masih lumayan ramai ya.
Cukup ramai bahkan dari tadi pagi sampai sore ini.
Intensitas kendaraan masih sekitar
Antara 500 sampai 600 unit per menit.
Artinya masih ada arus balik yang bisa Anda lihat di sebelah saya ini.
Ada arus balik yang lumayan ramai.
Didominasi oleh kendaraan roda 4 dan juga angkutan umum.
Terutama bus kota menuju wilayah Bandung dan wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Nah, mengenai keramaian ini didominasi oleh kendaraan yang menuju ke arah Jakarta dan Bandung.
Atau arus balik.
Sementara di arus sebelahnya, sebelumnya ada keramaian atau kepadatan yang lumayan besar atau tinggi juga.
Sebelumnya, yaitu mengarah ke wilayah Garut untuk ke lokasi-lokasi wisata.
Namun sejak sekitar pukul 1 tadi siang,
Arus untuk menuju ke wilayah Garut ke lokasi wisata sudah mulai berkurang.
Dan sore ini bisa jadi kendaraan tersebut bergabung dengan kendaraan arus balik.
Menuju wilayah Bandung dan sekitarnya.
Nah, memang kepadatan kendaraan ini sempat bisa diurai oleh petugas dengan cara buka tutup jalur.
Dan memperlakukan sistem satu arus menuju Bandung dan Jakarta.
Ya Yogi, berdasarkan tadi deskripsi Anda,
Saya jadi mengkhawatirkan ketika nanti para wisatawan.
Yang baru saja berwisata kemudian akan mengarah ke Jakarta.
Mereka akan bersatu dengan arus balik.
Bukankah itu akan menambah volume kendaraan di arah tersebut?
Apakah ada rekayasa lalu lintas yang akan diterapkan oleh petugas?
Ya, betul sekali Hera.
Memang itu yang akan dikhawatirkan petugas.
Ketika nanti sore menjelang maghrib atau bahkan mungkin setelah jam 6 sore.
Ada kekhawatiran arus balik ini akan juga ditambah dengan arus para pewisata.
Yang selesai melakukan wisata di lokasi Garut dan sekitarnya.
Volume kendaraan diprediksi akan meningkat.
Tapi petugas akan mengarahkan para pengendara ke beberapa lokasi.
Tepatnya di sekitar wilayah atau alternatif jalur menuju Cijapati dan Bandung.
Memang ada titik-titik yang harus diwaspadai oleh para pengendara.
Di antaranya adalah perlintasan kereta di wilayah Kadungora.
Dan juga persimpangan menuju jalur alternatif ke arah Bandung dan Jakarta.
Nah, memang kalau kita bisa lihat memang petugas apalagi saat ini.
Anda bisa lihat beberapa waktu yang lalu telah terjadi hujan dengan intensitas sedang menuju ke deras.
Dan bagi pengendara diharapkan untuk tetap waspada, terutama pengendara sepeda motor.
Karena beberapa kali tadi saya lihat ada pengendara sepeda motor yang terpeleset.
Karena memang menghindari atau mencoba mendahului kendaraan di depannya.
Ya Yogi, tentu saja cuaca yang tidak begitu baik ini memang patut diwaspadai oleh pengendara.
Yogi Tujuliarto, koresponden CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda.